Dikawinin itu. Kok sekarang? Nah, sudah.
Lagi pusing nih. Jangan ceramahi aku pagi-pagi begini. Enggak istri, enggak anak, enggak mantu.
Tapi kamu jangan sekarang kemari.
Ada mertuaku datang.
Soal tender itu juga.
Selamat siang, Pak.
Bisa bicara dengan Indra?
Dia lagi bersama mertuanya.
Aku nggak tahu soal apa.
Nanti kalau beres, aku telepon kamu lagi.
Aku langsung saja dengan maksud kedatanganku kemari.
Aku sudah lama sekali mengincar pekerjaan itu.
Bukan nilainya yang aku incar.
Tapi segi prestisiusnya dari pekerjaan itu.
Jadi Bapak juga mengincar pekerjaan itu?
Ya, bagus kalau begitu.
Kita sama-sama bertempur untuk mendapat pekerjaan itu.
Fair bagaimana katamu, Bram?
Aku sudah tahu semua rencanamu.
Itulah sebabnya aku sengaja datang kemari.
Untuk meminta agar kau mundur.
Hal ini aku sendiri yang minta padamu.
Kalau untuk mundur.
Terus terang saya katakan tidak.
Tapi kalau Bapak memang menginginkan pekerjaan itu.
Bapak bisa membelinya dari saya.
Toh pekerjaan itu akan saya jual.
Jadi kamu akan menjualnya?
Tidak akan mengerjakan sendiri.
Saya akan menjualnya.
Tapi kalau Bapak memang
Ingin membelinya lebih besar dari mereka.
Kamu ini sadar atau tidak bicara dengan siapa?
Aku ini mertuamu, Bram.
Kamu.
Pada saat sekarang ini.
Kita bukan berhadapan antara mertua dan menantu.
Tapi antara dua direktur dari dua buah perusahaan.
Itu kan yang Bapak dan Bapak saya ajarkan.
Ya toh? Baik.
Baik kalau itu yang kamu inginkan.
kita berhadapan antara dua orang direktur
Kita berhadapan antara dua orang direktur.
Tapi kamu harus benar-benar fair.
Tidak ada sogokan.
Itu kan bagian dari permainan.
Kalau Bapak memang menjawab lebih besar dari saya.
Tapi Bapak jangan coba-coba mengatur saya.
Bukan itu maksudku.
Tapi kamu sudah menyuap orang dengan
Hati-hati Bapak bicara.
Jaga mulut Bapak.
Apakah Bapak tidak pernah membungkamkan ayah saya?
Dengan seorang perempuan.
Jawab dengan jujur.
Benar-benar edan kamu, Bram.
Malam ini Nisa tidur sini aja ya, Bu.
Eh, apa-apaan sih kamu ini?
Anak ibu kok jadi kolokan begini?
Nanti kalau ayah.
Pulang, mau tidur di mana?
Kan ayah kan pulangnya malam terus, Bu.
Tiap malam tidurnya sendirian terus.
Nisa pindah kamar Nisa deh, Bu.
Kamu tuh kok jadi manja sih sekarang?
Sudahlah, Pak. Dari tadi malam kok ngomel saja terus.
Sekarang pagi-pagi sudah itu lagi yang diomongin.
Sepertinya nggak ada bahan lain yang bisa dibicarakan.
Kamu sih tidak merasakannya, Bu.
Aku menghadapi sendiri bagaimana dia menantang aku.
Aku ini kan termasuk orang tuanya.
Bapak istrinya, Bu.
Iya, Pak, Ibu tahu itu.
Tapi Ibu kan sudah mencegah Bapak untuk pergi ke sana.
Tapi sekarang Bapak sudah melihat sendiri kan?
Bagaimana sikap Yanti kemarin?
Keluarga mereka tidak bahagia.
Tapi ini bukan soal rumah tangga, Bu.
Anak itu benar-benar sudah edan.
Suruh si Yanti minta cerai saja sama dia.
Bapak ini piye toh?
Kalau bukan soal rumah tangga.
Kenapa mesti anaknya suruh cerai?
Aduh, Bapak ini loh.
Yang edan itu bapaknya atau anaknya?
Ngucap, Pak, ngucap.
Dulu siapa yang ngontot minta Yanti cepet dikawinin itu?
Nah, sudah, Bu.
Kepala gue lagi pusing nih.
Jangan ceramahi aku pagi-pagi begini.
Enggak istri, enggak anak, enggak mantu.
Kabeh edan.
Pergi ya, Bu?
Masih tidur di kamar?
Mobilnya lagi di bengkel, sayang.
Bisa berangkat ya, Bu.
Semalam saya ke Bandung.
Ada urusan penting yang saya harus selesaikan.
Itu ayah baru pulang.
Kok seperti kata Tuan?
Lah menurut kamu?
Sebenarnya itu ke mana?
Saya ini serba salah, Mbok.
Mau ngomong benar salah.
Ya, namanya orang kecil.
Kopi dan ya.
Kopi setiap ketemu.
Baik, anak-anak sekalian.
Sekarang pelajaran matematika.
Di atas meja.
Apik.
a b kuadrat
AC kuadrat.
a c kuadrat
Kuadrat.
sama dengan b c kuadrat
Habis non ini keluarnya dari kantor lama banget sih.
Abis si bos tadi nggak makan siang.
Juga perginya nekat kok.
Gimana? Semuanya sukses dan lancar?
Kamu yang lebih tahu.
Maksudku di kantormu tadi ada nggak yang kasak kusuk mengenai kita?
Ya, sampai saat ini sih aman-aman aja.
Nggak tahu kalau nanti.
Ih, siapa yang nakut-nakutin?
Coba kalau ada yang iri, terus kasak kusuk sana sini.
Bagaimana dengan pembagiannya? Udah beres?
Iya, tunggu. Kok nggak sabaran amat sih?
Ini hasil jerih payah kalian. Masing-masing jumlahnya sama.
Coba dihitung dulu.
Ah, nggak usah deh. Gue sih percaya aja.
Lagi pula duit beginian sih, nggak usah dihitung.
Kecuali kalau duit gaji.
Seperak juga gue hitung.

adakah hanya berbohong itu baik

Sama seperti yang ibu lakukan tadi pagi terhadapmu.
Hanya untuk kebaikan.
Tapi ibu bukan bohong untuk kebaikan, Bu.
Ibu berbohong untuk menutupi perbuatan ayah.
Supaya Nisa nggak tahu.
Buat apa Ibu lakukan itu, Bu?
Nisa jadi terganggu dengan kejadian tadi pagi.
Jadi percuma aja ibu bohong sama Nisa.
Masih marah sama ibu.
Ibu gak apa-apa.
Tapi jangan lama-lama marahnya.
Nanti dosamu tambah banyak, Nak.
Dalam hidup ini.
Sebagai seorang anak.
Ada hal-hal yang perlu kamu ketahui.
Dan ada juga yang tidak.